Kita akan melihat bagaimana situasi peresmian LRT Jabodebek.
Kita akan bergabung bersama dengan koresponden CNN Indonesia,
Roni Satria yang saat ini berada di Stasiun Dukuh Atas.
Selamat pagi Roni, setelah diresmikan oleh Presiden Joko Widodo,
Seperti apa pantauan Anda terkait situasi di sana?
Sepertinya di belakang Anda ini mulai ramai, Roni.
Ya, Farhanisa dan juga Caca, kalau kita lihat tadi pada pukul 9 waktu Indonesia Barat,
Presiden Joko Widodo telah meresmikan LRT Jabodebek ini.
Kemudian mencoba langsung untuk berhenti di LRT Dukuh Atas.
Tempat saya berdiri sekarang ini.
Namun bagaimana teknis operasionalnya nanti?
Kalau kita tahu pada pukul 14 waktu Indonesia Barat.
Masyarakat umum sudah bisa menjajal dengan harga Rp5.000 saja.
selama satu bulan hingga tanggal dua puluh delapan september dua ribu dua puluh satu
Sudah ada Dirjen Perkereta Apian Kementerian Perhubungan.
Bapak Muhammad Rizal Wasal.
Selamat pagi Bapak.
Pak Rizal, ini hari pertama kita tahu.
Saya lihat wajahnya sudah sangat sumringah ini untuk melihat.
Bahwa tadi sudah resmi kita akhirnya bisa menjajal LRT Jabodebek ini.
Harapannya dulu, Pak.
Ya, artinya harapan.
Kita rasa syukur dan rasa bangga yang luar biasa.
Hari ini Pak Presiden kita sudah meresmikan beroperasinya LRT Jabodebek.
Melayani dari Dukuh Atas ke Bekasi Timur.
Dan Dukuh Atas ke Cibubur Harjamukti.
Operasionalnya ini kan kita tahu bahwa nanti akan ada mungkin target penumpangnya.
Atau fasilitas apa yang akan dirasakan oleh masyarakat?
Ya, artinya masyarakat sekalian, jaringan ini melayani 18 stasiun ya.
Stasiun, di mana 4 ada ke arah Harjamukti di Cawang,
Ada ke arah Bekasi Timur.
Dan sisanya 8 itu ada di wilayah perkotaan mulai dari Cawang sampai ke Dukuh Atas.
Semua titik-titik stasiun itu terintegrasi dengan layanan feeder-feeder.
Bahkan beberapa titik utama itu seperti di Cikoko.
Itu mau ada integrasi dengan KRL kita.
Di Dukuh Atas terintegrasi dengan nantinya ke arah Halim untuk ke kereta cepat Jakarta Bandung.
Di Kampung Rambutan kita tahu nanti langsung berhubungan dengan terminal Kampung Rambutan.
Nanti semua titik lokasi ada first mile, last mile untuk masyarakat.
Untuk bisa bergerak menuju tujuan masing-masing.
Baik bekerja, jalan-jalan, siap semuanya.
Yang terpenting integrasi.
integrasi itunya ya pak ya
Karena memang kita tahu bahwa banyak sekali moda transportasi di Jakarta.
Harapannya masyarakat akan beralih dari transportasi pribadi ke transportasi publik.
Artinya tadi ya sudah ada frekuensi, ada headway, ada tarif.
Hari tarifnya ini dalam rangka Hari Kemerdekaan Republik Indonesia ke-78, tarifnya kita diskon.
Sebenarnya sekarang 78, tapi kita bulatkan.
Selama mulai hari ini, siang ini sampai dengan nanti akhir September.
Tarif hanya dibebankan 5.000 per orang flat.
Ke mana pun hanya Rp5.000.
sampai dengan akhir september dua ribu dua puluh tiga
2023. Setelah itu nanti ada promo lagi sampai mendekat sampai Februari 2024.
Ini kan kita lihat orang-orang kan masih mungkin masih ragu-ragu, naik nggak ya, naik nggak ya gitu.
Naik LRT nggak ya gitu. Nah.
Ya, artinya bukan ragu.
Kalau nggak naik LRT rugi gitu loh.
Kenapa? Pasti enak, nyaman, cepat.
Dan kepastian itu selalu ada dan keberlanjutan selalu ada.
Karena ada last mile, first mile atau feeder kelanjutan.
Dari yang mengantar sampai ke stasiun, dari stasiun ke tujuan sudah kita siapkan semua.
Itu yang penting ya, selamat itu yang terpenting.
Terima kasih sekali lagi, Pak Rizal. Ya.
Farhanisa dan juga Saza, tadi kalau kita dengar bahwa memang ini yang menjadi target dari Kementerian Perhubungan juga.
Bahwa nantinya dengan adanya LRT menjadi semakin menambah banyaknya moda transportasi di Jakarta.
Yang tentunya akan mempermudah mobilisasi masyarakat baik tidak hanya di kota Jakarta tetapi juga kota penyangga.
Seperti Depok, Bekasi dan juga wilayah-wilayah sekitarnya. Kembali ke Anda.
Ya, tentunya kita harapkan dengan beroperasinya LRT ini bisa menjadi opsi begitu ya, moda transportasi bagi warga Jakarta dan sekitarnya.
Koresponden CNN Indonesia Roni Satria atas laporan langsung Anda.